Bu Nawang tahu kan selama ini Rizky dan saya hubungannya sudah membaik.
Karena Bu Nawang dan Putri tinggal di sini.
Saya nggak akan ngomong apa-apa ke Rizky juga Putri.
Karena saya nggak mau mereka jadi sedih.
Biar ini jadi urusan orang tua mereka aja.
Enggak, sama sekali enggak.
Mama gak nyuruh Bu Nawang keluar dari sini.
Mama malah senang Bu Nawang sama Putri tinggal di sini sama kita.
Bu Nawang cuma bilang sama Mama, dia pergi karena dia nggak enak lama-lama tinggal di sini.
Tapi mereka mau tinggal di mana lagi, Ma?
Kalau nggak tinggal di sini.
Kalau dia mau cari kontrakan baru.
Mama gak enak dong maksa dia untuk bertahan di sini.
Nanti malah ngeberatin Bu Nawang.
Tapi kamu gak ada kepikiran kan untuk pergi juga?
Kamu jangan ninggalin mama kayak kemarin lagi ya.
Aku sama sekali gak ada kepikiran ke sana, mah.
Tapi aku masih heran banget.
Tante Nawang.
Mendadak pergi dari sini.
Tante Nawang juga belum bilang sama Putri.
Apa jangan-jangan Tante Nawang pergi dari sini itu dapat ancaman dari orang?
Enggak, sama sekali enggak kok.
Takut ngerepotin kita, makanya dia mau pindah dari sini.
Itu aja dia bilang.
Gue seneng banget akhirnya semua anak kampus itu gak peduli kalau kita pacar.
Kok perut gue perih banget?
Wah, jangan-jangan lu kena penyakit maag lagi.
Wah, lu pasti stres nih karena mikirin ujian.
Jangan gitu dong.
Itu tuh bisa memicu buat kena maag.
Aduh, gawat nih.
Yaudah kalau gitu lu tunggu di sini dulu ya.
Gue ambil sesuatu buat lu, oke?
Untung ruang medis kampus itu nyedia.
Mylanta cair.
Obat maag andalan bekerja cepat, meredakan perih dan mual.
Kebetulan gue juga punya mah.
Dengan cepat, gue harus punya Mylanta sih.
Harus dong pacar.
Gue sebenarnya bawa ini nih.
Ini baru praktis.
Nih, tinggal kunyah dikit aja.
Nah, kalau makhluk kambuh di kampus.
Jangan lupa langsung aja ke ruang medis kampus.
Tapi kalau kambuhnya tuh di luar kampus.
Lu langsung aja tuh cari Mylanta di apotek-apotek terdekat.
Karena di sana juga ada format tabletnya.
Nah, kalau misalkan sakitnya itu makin berlanjut,
Langsung tuh cek ke dokter.
Makanya juga harus diatur.
Supaya bisa meredakan sakit maagnya.
Cie, yang perhatian.
Iya dong, pacar siapa dulu, masa nggak perhatian sih?
Iya, gak usah kegeeran lo.
Giliran udah sembuh aja main cabut-cabutan.
Dasar cewek.
Duduk sini ya.
Sini dong, kita mau pesan.
Kamu selesaikan aja pekerjaan kamu ya.
Biar ibu yang ke sana.
Mau pesen apa?
Kalau saya pengen nasi goreng and
saya mau pesen apa

mbak mea mau pesen apa

Bakso satu sama mineral water satu ya.
Tapi pastiin makanan yang dianterin ke sini semuanya bersih, oke?
Mbak, makanan dan minuman di kantin ini kebersihannya terjamin kok.
Lagian kan Mbak Mel sama temen temennya kan sering makan di sini.
Jadi nggak ada masalah kan?
Bu, saya kan cuma ingetin aja.
Saya kan buta nih.
Jadi saya nggak tahu kalau makanan saya tuh bersih atau enggak.
Nah, jadi saya ingetin Ibu.
Ibu bikin pesanannya dulu ya.
Antar ke sana.
Nasib, nasib jadi orang buta.
Mau makan aja susah.
Untung ada kalian berdua sih.
Gue gak kebayang kalau ada kalian berdua.
Tapi sekarang Pangeran malah ninggalin gue gitu aja buat orang yang gak penting.
Jahat banget ya pangeran.
Oh, Mel, stop! Kenapa? Jangan, jangan lo makan, oh my God.
Mel, sumpah ini udah keterlaluan, kita harus komplain.
Ada apa itu?
Ibu tinggal dulu ya.
Sumpah ada apa?
Gue sempet makan lagi.
Bu Nina, itu di dalam baksonya Mel bisa ada pasir.
Masa sih Mbak ada pasirnya?
Lihat teman saya barusan hampir makan pasir, Bu.
Ini udah ada faktanya loh, Bu.
Tolong deh, Bu.
Kan tadi ibu ya yang nyiapin baksonya.
Tadi yang bikin Putri.
Putri si cewek asongan?
Putri, sini sebentar, Put.
Di baksonya Mbak Amel ada pasirnya.
Tadi kan kamu yang bikin.
Tapi waktu saya bikin gak ada apa-apa.
Ini pasir tiba-tiba muncul gitu.
Bisa jalan sendiri ke mangkoknya Mel.
Akuin aja kalau lo yang mau jahatin Mel kan?
Karena lo tau dia yang pesen.
Bener lo masukin pasir ke makanan gue.